Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia atau PBID menghentikan keanggotaan mantan Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto dalam Muktamar ID ke-31 di Aceh.
Terawan dipecat karena mempromosikan vaksin Nusantara secara luas meski penelitiannya belum selesai.
Selain itu, kontroversi praktik cuci otak atau terapi DSA juga dinilai menyalahi kode etik.
Keputusan pemecatan Terawan oleh IDI dikritik keras oleh DPR.
Politisi Senayan ramai-ramai membela Terawan dan meminta Kementerian Kesehatan turun tangan menengahi konflik IDI dan Terawan.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan anggota pengurus besar Ikatan Dokter Indonesia Pandu Riono.
Selamat sore, Pak Pandu.
Selamat sore, apa kabar Mbak Rifana?
Baik, alhamdulillah, salam sehat.
Dan Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI Melki Lakalena. Selamat sore, Bang Melki.
Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Pak Pandu.
Kita ke Pak Pandu terlebih dahulu sebagai perwakilan dari PBID ya.
Karena kami sudah menghubungi semua jajaran pengurus ini.
Idi tampaknya tidak mau bersuara, jadi Pak Pandu ini suaranya mewakili PBID.
Pak Pandu, pemberhentian Dr. Terawan Agus Putranto sebagai anggota IDI ini dikecam banyak pihak Pak, termasuk DPR.
Bahkan pimpinan DPR menyebut pemecatan Terawan itu tidak sah karena baru sebatas rekomendasi dari Majelis Kode Etik Kedokteran atau MKEK.
Sementara pengurus ID terpilih memang belum dilantik.
Nah, memang teknisnya seperti itu Pak, bahwa pemecatannya ini tidak sah prosesnya?
Yang mengatakan sah tidak sah itu nggak ngerti organisasi IDI.
Jadi teman-teman di DPR janganlah memberikan komentar yang malah menjelek-jelekan PBID.
Karena ini adalah keputusan internal organisasi.
Bukan keputusan negara, bukan keputusan kebijakan pemerintah, bukan.
Ini sudah sejak tahun 2007.
Dan Muktamar 2018 itu sudah menskors atau memecat selama setahun karena kasus yang belum bisa dipertanggungjawabkan.
Dan sebenarnya karena itikad dari Dr. Terawan yang tidak pernah menghadiri sidang-sidang mahkamah, sidang penilaian kode etik.
Yang itu biasa sebenarnya di pengurus besar.
Lagi. Dan kemudian menjelang muktamar itu 3 tahun lalu.
Kamar ID 30 di Samarinda.
Dan waktu itu ditunda penghentiannya.
Karena ada upaya untuk kemudian Dr. Terawan diberi kesempatan.
Untuk melakukan riset yang bisa mempertanggungjawabkan.
Tetapi sampai tahun 2022 ini, kemarin diundang lagi.
Di sidang sidang majelis kode etik kedokteran.
Dr. Terawan tidak berkomunikasi, tidak pernah datang.
Dan akhirnya Majelis Kode Etik Kedokteran memutuskan.
Bahwa Dr. Terawan tidak mempunyai itikat.
Tidak menggunakan hak untuk pembelaan.
Dan dari muktamar 3 tahun yang lalu.
Kalau tidak ada itikat yang baik dari pribadi Dr. Terawan,
Maka diusulkan untuk dipecat permanen.
Jadi ini sebenarnya kelanjutan dari muktamar 3 tahun yang lalu di Samarinda.
Dan ini kan prosesnya sudah dari 2013.
Dan ini yang menurut saya memang diusulkan ke pengurus ID yang baru.
Untuk segera dieksekusi paling lambat selama 28 hari ini.
Jadi masih terbuka kemungkinan untuk Dr. Terawan.
Untuk mencoba datang memberikan itikat baik.
Dan berkomunikasi dengan teman-teman sejawatnya yang tadi diaku sebagai rumah kedua.
Untuk mempertanggungjawabkan lah.
Apa yang kenapa, pertanyaan-pertanyaan menjawab seperti biasa. Karena
Oke, Pak Pandu, tahan dulu.
Nanti kita akan masuk ke situ.
Tidak mau datang.
Dan tidak mau ditelepon.
Tidak mau merespon.
Maka dianggap itu tidak respect terhadap organisasinya sendiri.
Jadi masalahnya masalah internal organisasi.
Bukan masalah politik.
Oke, Pak Pandu, tadi Anda mengatakan.
Bahwa ini sebetulnya biasa saja.
Banyak juga kemudian dokter-dokter yang dianggap.
Diduga melanggar kode etik.
Kemudian dipanggil oleh MKEK dan mereka menghadiri sidang.
Apakah selama ini MKEK dan IDI pernah melakukan pemberhentian?
Kepada dokter-dokter selain dokter Terawan?
Kalau memang diputuskan ataupun terbukti.
Melanggar kode etik? Penghentiannya adalah penghentian sementara.
Jadi yang itu juga sudah pernah diputus ke Dokter Terawan.
Pernah dihentikan sementara selama
sudah selama setahun
Tidak dieksekusi.
Karena waktu itu teman-teman ada yang berusaha memberikan kesempatan.
Untuk tidak dieksekusi.
Sementara memberi kesempatan kepada Dr. Terawan.
Untuk menunjukkan itikat yang baik.
Itu saja sebenarnya.
Oke, saya mau tanya ke DPR yang membela habis-habisan.
Kepada Dr. Terawan.
Bang Melki sebagai pimpinan Komisi 9.
Yang dulu pernah bermitra dengan Dr. Terawan.
Kami agak bingung ya, kenapa DPR sebegitu kencangnya.
Padahal banyak dokter.
Yang diberhentikan sementara oleh IDI.
Kenapa hanya Terawan yang segitu dibelanya oleh DPR?
Sebenarnya kan ini persoalan yang tadi sudah disampaikan.
Oleh Pak Pandu dan oleh banyak pihak.
Kan ini internal di ID ya.
Internal di teman-teman dokter.
Menjadi rame seperti ini karena.
Apa terjadi, apa namanya, proses yang kita lihat bahwa.
Publik kemudian menjadi ramai karena.
Kan videonya beredar ke mana-mana.
Kemudian argumentasinya beredar ke mana-mana.
Akhirnya kan publik memberikan atensi terhadap peristiwa ini.
Dan seperti biasa DPR RI adalah pelabuhan.
Di mana publik akan menumpahkan segala macam ekspresi.
Dan semenjak awal sebenarnya.
Seperti sudah saya sampaikan kemarin.
Kami karena sudah memperkirakan bahwa proses ini akan berdampak luas.
Kami juga sudah mencoba mengontak dan bahkan handphone saya itu dipakai loh.
Untuk komunikasi antara Pak Terawan dan Pak Adib ya.
Ketua Umum IDI yang baru.
Dan sementara dicari cara sebenarnya biar nanti ada komunikasi internal.
Di intern ID sendiri sebenarnya.
Jadi saya tidak kurang-kurangnya juga.
Dan kami dari Komisi 9 tidak kurang-kurangnya.
Agar ini menjadi persoalan intern di IDI sendiri.
Nah, tapi kan ternyata karena ini sudah terlanjur melebar.
Akhirnya banyak pihak sekarang sudah berpendapat.
Dan tugas kami DPR RI untuk.
Sekali lagi kami menuju solusi di mana kepentingan publik.
Layanan kesehatan yang diberikan oleh.
Pak Terawan bisa tetap dirasakan karena banyak manfaatnya.
Tapi juga kami akan membantu agar tetap IDI sebagai organisasi profesi kedokteran.
Tetap bisa nyambung dengan Pak Terawan dan seperti Pak Terawan inilah.
Yang kira-kira juga ada inovasi.
Ada juga kreasi yang juga perlu di apa namanya.
Diakomodasi dalam mekanisme yang ada dalam tubuh IDI.
Tapi begini, saya mau sampaikan juga.
Anda belum jawab ya pertanyaan saya.
Saya sampaikan tadi yang Pak Pandu sudah sampaikan tadi adalah.
Setahu informasi yang kami peroleh.
Pak Terawan bukan sama sekali tidak pernah hadir.
Pernah hadir dalam pemanggilan yang oleh MKEK.
Tapi memang pada saat itu sudah ada pertemuan.
Kemudian sudah dipresentasikan oleh Pak Terawan penemuan penemuannya.
Tapi kan waktu itu memang ada permintaan tambahan lagi yang harus disampaikan.
Dan waktu itu kelanjutannya itu yang kemudian tidak terjadi.
Tapi kalau sama sekali tidak hadir sih informasi yang kami terima pernah hadir.
Pernah hadir di MKEK hadir, kemudian menyampaikan berbagai permintaan MK.
Tapi
Kemudian tidak sempat kemudian apa namanya apa.
Dipanggil lagi dan tidak sempat datang lagi.
Tapi apa namanya sudah di waktu itu kan dikatakan sudah sempat ke UNAS.
Saya juga sebagai dokter untuk menyampaikan dalam forum akademisnya.
Anda belum menjawab pertanyaan saya.
Intinya begini, Mbak Nana, saya lihat Kenapa Terawan ini
Begitu istimewa dibandingkan dengan dokter-dokter lain yang diproses di
Pak Terawan dan pimpinan IDI.
Sehingga ini jangan terlalu lama nih kita berdebat ini.
Dan saya berharap tadi Menkes sudah bicara.
Harus segera dilakukan untuk menjembatani antara Pak Terawan dan
Sehingga kita harus segera menyelesaikan persoalan ini.
Ada solusi terbaik.
Sehingga kita bisa bergeser untuk menuju pada penanganan masalah COVID.
Dan banyak sekali masalah kesehatan yang lain.
Jangan mengorbankan kepentingan publik, itu aja.
Oke, Pak Pandu.
Saya mau tanya tadi bantahan dari Bang Melki bahwa.
Ada beberapa kali Pak Terawan ini hadir untuk memberikan penjelasan.
Tapi ada permintaan tambahan dari MKEK yang kemudian tidak disanggupi begitu ya.
Tapi kalau kita lihat ya beberapa alasan pemecatan Pak Terawan.
Karena vaksin Nusantara yang tidak melalui uji klinis begitu ya.
Apakah kemudian ini menjadi alasan yang sangat krusial bagi idi?
Untuk memecat Pak Terawan, memberhentikan Pak Terawan?
Dibandingkan dengan mungkin ada banyak hal yang sudah dilakukan oleh Terawan itu sendiri?
Menurut versinya teman-teman DPR?
Tentang isu vaksin Nusantara itu tidak menjadi concern.
Geran.
Yang menjadi konsideran adalah upaya-upaya yang dilakukan oleh
Saudara Dr. Terawan yang sesuai dengan kode etik kedokteran.
Dan sudah diingatkan untuk tidak mempromosikan layanan jenis.
Intervensi kesehatan yang belum terbukti secara ilmiah.
Itu waktu itu adalah suatu angiografi yang dilakukan untuk masalah.
Mengatasi gangguan pembuluh darah di otak.
program cuci otak ya terapi brainwash ya
Terapi brainwash ya. Yang waktu itu juga dilarang untuk menjadi ketua organisasi.
Karena waktu itu Pak Terawan pernah menjadi ketua Perhimpunan Dokter Spesialis Radiologi.
Dan ketika sudah selesai masanya.
Malah Pak Terawan membentuk Perhimpunan Dokter Spesialis Radiologi Klinik.
Yang tidak sesuai dengan aturan.
Yang berlaku dulu membentuk organisasi di bawah naungan PBID.
Jadi itu pertimbangannya adalah promosi.
Promosi yang memuat bukan vaksin Nusantaranya.
Karena yang menjadi masalah adalah pertanggungjawaban dari segi evidence base-nya.
Itu yang diminta itu.
Dan memang betul pada awal 2013 diundang datang dan diminta buktinya dan sebagainya.
Kemudian Pak Terawan mempersiapkan.
Dan pada waktu 2018 juga ditengahi lagi bahwa diizinkan oleh Menteri Kesehatan Prof. Nila Muluk waktu itu.
Untuk melakukan riset yang betul-betul serius, dibantu oleh Badan Litbangkes.
Dengan riset berbasis pelayanan.
Tetapi sayangnya tidak ada laporan yang harusnya menurut izin yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.
Itu ke Badan Litbangkes sama sekali.
dan sampai sekarang tidak ada lagi
Tidak ada publikasinya sama sekali laporan yang izin riset berbasis pelayanan itu.
Yang juga dipakai untuk izin riset berbasis pelayanan untuk vaksin Nusantara.
Tidak ada halangan untuk inovasi.
Tetapi semua itu harus dilaporkan, dipertanggungjawabkan sesuai dengan kaedah-kaedah ilmiah.
Dan itu yang tidak dijalankan.
Jadi masalah ini tidak akan melebar, tergantung itikat baik dari saudara Dr. Terawan.
Apakah dia mau jadi heboh seperti ini?
Karena ini masalah sebenarnya masalah sederhana.
Jadi harapan saya kepada saudara Dr. Terawan untuk segera berkomunikasi, datang saja.
Itu kan teman-teman sejawat sendiri.
Semua bisa diselesaikan dengan kekeluargaan.
Tetapi jangan sampai tidak mau datang, tidak memberi keterangan kenapa tidak datang.
Tahan dulu Pak Pandu, nanti kita akan tanya ke DPR, ke Bang Melki.
Apakah kemudian alasan pemecatan ini memang murni alasan etik?
Kenapa kemudian Dr. Terawan tidak datang saja?
Seperti keinginan dari teman teman MKEK dan juga ID?
Jangan dijawab dulu, kita akan jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Tadi ada Pak Pandu Riono sudah membeberkan soal alasan-alasan pemberhentian Dr. Terawan berdasarkan hasil rekomendasi dari MKEK.
Kita ke Bang Melki. Bang Melki.
Anda melihat alasan pemecatan ini memang murni alasan etik atau sudah masuk ke dalam ranah politik?
Tadi alasannya sudah dibeberkan ya oleh Pak Pandu bahwa ini sepertinya sudah merupakan puncak gunung es, sudah beberapa kali Pak Terawan diberikan kesempatan untuk bisa memperbaiki.
Dan melakukan riset melewati tahapan-tahapan meskipun beliau mau berinovasi boleh, tapi tahapan-tahapannya harus dilalui.
Jadi kalau saya sekali lagi, kalau urusan organisasi nanti biarkan teman-teman ID menyelesaikan sesuai aturan mainnya.
Tapi saya berbicara pada itikat baik bersama kepentingan masyarakat dan publik luas ya.
Kalau intern di ID tentu sebaiknya ID yang menjelaskan.
Saya pribadi sebenarnya gini, saya melihat.
Dr. Adib ya, Ketua Umum ID yang baru sekarang.
Dalam kondisi masalah semacam ini. Kita
Mesti juga melihat bahwa masalah kesehatan kita cukup.
Banyak ya. Kita harus segera.
Mencari solusi dengan masalah ini, Mbak Nana, agar.
Jangan sampai kita.
Mencurahkan energi kita.
Itu urusan ini kok.
Nggak ada solusinya. Saya langsung masuk ke solusi aja.
Kalau bicara soal sebab nanti kita.
Berdebatnya ke belakang lagi.
Tapi menurut saya harus ada segera kita bisa.
Soal solusi karena.
Pertama tentu di.
Intern ID masih ada cara untuk menyelesaikan.
Agar soal ini ada jalan keluarnya.
Solusinya. Tidak usah menang-menangan.
Tapi tadi kita cari.
Yang baru, Terawan.
Dan PMK EK yang baru itu bisa duduk.
Bicara, mencari jalan agar.
Mekanisme di IDI bisa dilakukan.
Pak Terawan juga bisa menyampaikan.
Seperti apa adanya dan beliau tetap bisa berpraktek.
Intinya itu. Jadi mekanisme ID.
Jalan untuk bisa diselesaikan.
Dan para wanita bisa berpraktik.
Sehingga kepentingan publik luas juga bisa kita layani.
Tentu sekarang kan.
Menkes sudah bicara akan memfasilitasi.
Melalui Menkes juga sudah sebagai.
Penanggung jawab utama ya.
Pelayanan kesehatan negeri ini.
Nanti Menteri Kesehatan akan juga.
Saya kira bersama nanti dengan pengurus ID.
Yang baru nanti bersama Pak Terawan mungkin duduk.
Agar soal-soal semacam ini.
Yang sekali lagi saya melihat ini persoalannya.
Lebih soal komunikasi. Oke.
Jadi dari dua belah pihak ini.
Mesti menyepakati pola komunikasi yang sama-sama.
Nyaman satu sama lain gitu.
Dari ID-nya nyaman.
Pak Terawannya nyaman.
Kemudian bisa duduk bersama dan.
Walaupun saya juga mendengarkan berbagai informasi.
Yang berkembang terkait peristiwa ini.
Kita carinya sekali lagi yang ke belakang itu.
Sebagai refleksi, tapi ke depan ini yang penting.
Mbak Nana. Yang saya kira yang penting utama.
Itu. Karena kalau bisa lagi ke belakang.
Nanti kita mencari salah benar, nanti nggak ada ujungnya.
Oke, tapi Bang Melki ada tahapan-tahapan.
Yang harus dilalui.
Ataupun dilakukan oleh Dr. Terawan.
Ketika beliau ingin berinovasi.
Seperti pada saat beliau menerbitkan.
Ataupun terapi DSA, kemudian vaksin Nusantara.
Itu kan tidak ada tahapan tahapannya.
Ataupun dilaporkan oleh
Pak Terawan ke MKEK. Apakah ke depannya
Beliau ini mau ya, Pak Terawan mau.
Kemudian melewati tahapan-tahapan.
Mempertanggungjawabkan, memberikan laporan.
Karena kan itu ada aturan di organisasi internal.
PBID yang harus ditaati oleh Pak Terawan.
Sebagai anggota.
Nanti itu yang saya kira tadi.
Saya tadi mengatakan ya Mbak Nana.
Masih duduk bersama dengan kepala dingin.
Dengan tenang, karena kalau bicara di publik.
Ini kan saya menduga dan melihat bahwa.
Kita nanti bicaranya kan ini kita banyak.
Yang tidak begitu bisa masuk dalam.
Intern ID-nya ya. Intern ID kan punya.
Situasi sendiri. Pak Terawan tadi sudah.
Menyampaikan bahwa IDI itu rumah.
Keduanya. Berarti tidak pernah merasa.
Terpisah dari teman-teman di IDI dan.
Rekan-rekan sejawat dokter.
Nah, suasana kondusif ini.
Saya berharap agar kita jangan lagi.
Menaikkan tensi perdebatan yang ada ini.
Sekarang kita turunkan tensi, cari solusi.
Terbaik. Sekali lagi, ini tentu kita.
Hormati sebagai organisasi yang punya.
independensi tersendiri. Kemudian Pak.
Terawan juga kita dorong terus untuk.
Pengembangan inovasi dan tetap berpraktek.
Tapi tentu hubungan antara Pak Terawan.
Dengan ID ini yang ada yang tadi kurang.
Lebihnya kita harus mendorong agar itu diperbaiki bersama.
Oleh kedua belah pihak. Ya, nanti ini bisa.
Jadi contoh ke depan, Pak Terawan bisa.
Menjadi salah satu.
Contoh di mana orang-orang berinovasi.
Pun juga mendapatkan tempatnya. Tapi kemudian.
Mekanisme di internal IDI pun juga tetap.
Kita jaga. Jadi ini jangan lagi.
Diperdebatkan karena ini pasti kalau cari.
Perdebatannya ada saja. Baik, baik. Tapi kita cari ke depan.
Oke, saya mau tanya ke Pak Pandu, apakah
Kemudian bisa seiring sejalan bahwa.
Komunikasinya kalau misalnya PBID dengan
Pak Terawan duduk bersama, masih ada celah.
Bagi IDI untuk melakukan mediasi dengan Pak.
Terawan dan memberikan kesempatan sekali.
Lagi kepada Pak Terawan, apakah memang
Masih bisa dilakukan, Pak Pandu?
Tentu semuanya masih bisa ya. Saya kan.
Optimis orangnya. Bahwa waktu ketika Pak Terawan.
Diangkat jadi Menteri Kesehatan kan beliau.
Datang ke kantor PBID, ya kan waktu itu.
Saya senang sekali. Akhirnya Pak Terawan mau.
Datang ke kantor PWID dan ketemu dokter.
Daeng dan teman-teman di sana. Harapannya.
Kemudian nanti kalau diundang lagi, diundang.
Lagi mau datang gitu. Nah, ini yang menurut saya kita.
Saya kira PWID mungkin harus mengundang.
Kembali beliau ya kan untuk bagaimana.
Respon terhadap keputusan ini, apakah
Ada keberatan, apa yang masih bisa.
Diinikan dan Pak Terawan kalau diundang.
Juga harus datang. Atau Pak Terawan dengan.
Dengan sukarela telepon ketua PBID yang
Baru, Dr. Adib, saya barusan juga.
Berkonsultasi dengan Dr. Adib untuk.
Bertemu. Mau kalau nggak mau bertemu di kantor PBD ya bertemu.
Di mana dengan suasana yang lebih rileks kan.
Jadi suasananya kan harus kolegialitas. Itu yang.
Tidak pernah hilang di dalam keluarga ID adalah.
Suasana kolegialitas. Jadi kita harus saling.
Respect kita dalam sumpah dokter, kita menghargai.
Teman sejawat, sebagaimana kita ingin dihargai.
Oleh sejawat yang lain. Ya kan? Jadi itu.
Di suatu amanat yang kita.
Sumpah, waktu kita yang disumpah untuk.
Bersikap seperti itu. Jadi tidak ada musuh.
Tidak ada ini, semuanya bisa diselesaikan.
Dan ini komunikasi. Jadi menurut Pak Melki,
Komunikasi, komunikasi kan harus dua belah.
Pihak. Tidak hanya dari PBID, tapi juga.
Dari Pak Terawan. Yang ini menurut saya.
Monggo lah. Jadi Pak Terawan mohon dengan.
Dengan saya dengan pohon kepada Pak Terawan.
Supaya bisa.

dan sama teman teman pbid dokter adib dokter adib dokter terawan

Masih membuka komunikasi bahwa ini.
Adalah keluarga besar kita semua. Oke, Pak.
Pandu, tapi kalau kemudian nanti proses
Komunikasi sudah bisa dibuka antara PBID.
Dengan Pak Terawan, tapi kan ada aturan.
Organisasi yang harus tetap harus dilalui.
Dijalankan oleh Pak Terawan, oleh Dr.
Terawan, apakah kemudian ini tidak menjadi
Semacam tindakan permisif kalau misalnya.
Nanti ada dokter-dokter lain yang diduga.
Melanggar kode etik kemudian duduk saja.
Komunikasi saja dengan PBID kemudian.
Masalahnya kemudian bisa dicari titik.
Temunya seperti itu?
Itu kan biasa. Kita kan pembinaan.
Jadi namanya pembinaan itu seperti itu.
Kita ditegur. Saya pun juga kalau ada kesalahan.
Ditegur oleh adik-adik yang jadi pengurus.
Adik saya. Ya, dia menegur saya kalau saya.
Melontarkan suatu statement yang tidak.
Sesuai dengan profesi kedokteran dan.
Sebagainya. Saya terima. Dan kalau saya di
Dipanggil saya datang. Kenapa saya begini?
Dan saya minta maaf untuk tidak melakukan.
Hal yang sama. Itu biasa, Mbak, kalau kita.
Dalam suasana keluarga seperti itu. Jadi
Jangan menghindar, jangan menghindar. Kalau
Menghindar ya nggak ada komunikasi ya jadi.
Salah kaprah semua seperti ini. Dan membuka.
Yang tidak perlu, yang seharusnya orang.
Lain tidak ikut campur menjadi ikut.
Campur. Oke, terakhir Bang Melki ini.
DPR tampaknya sudah melontarkan.
Beberapa macam pernyataan yang.
yang nadanya cukup keras ya yang nadanya cukup keras ya
Apakah kemudian DPR melihat kedudukan
Idi perlu ditinjau ulang dalam RUU.
Praktik kedokteran dan pendidikan.
Ini baru muncul setelah ada masalah Pak.
Terawan loh. Dari semua peristiwa ini.
Kan kita belajar untuk memperbaiki satu.
Sama lain ya. Jadi tentu dari peristiwa.
Ini kami berharap agar kita semualah.
Juga teman-teman saya itu di PBID.
Juga itu juga sohib saya semua, Mbak Nana.
Dr. Daeng kawan, Dr. Adib kawan.
Dr. Slamet juga kawan, itu semua kawan kami.
Nanti kami pasti akan.
Segera berkomunikasi dengan semua.
Teman-teman di ID, di DPR RI juga saya kira sama.
Jadi kalau kita sudah duduk bersama itu.
Cari solusi itu pasti kepentingan bersama.
bukan lagi penyebaran per orang yang kita
Dan yang terakhir begini.
Saya kira karena kita tadi sudah punya.
Tone yang sama bahwa kita mesti.
Menjembatani komunikasi yang produktif.
Antara idi dan semua anggota.
Termasuk Dr. Terawan ini, kami berharap.
Segera kita dorong pada penyelesaian.
Solusi yang betul-betul dengan untuk.
Kepentingan bangsa, merah putih, masyarakat.
Banyak, Idi dan Pak Terawan ada titik.
Temunya lewat komunikasi yang bagus dan.
Saya percaya ya, saya percaya bahwa teman-teman.
ID ini, teman-teman dokter ini mereka.
Punya jasa besar bagi negeri ini.
Semenjak pra kemerdekaan sampai hari ini.
Jadi itu dengan kebesaran nama.
Kebesaran jiwa orang per orang maupun.
Organisasi, solusinya itu pasti bisa.
Ditemukan. Dan Mbak Nana begini, di setiap
Keputusan itu selalu ada yang namanya.
Apabila di kemudian hari terdapat.
Masukan, nah itu bisa semua bisa diperbaiki.
Jadi kita dorong ke arah solusi lah gitu.
Jadi jangan kita lagi bicara ke belakang.
Karena ini kita tahu masalah ini sudah.
Menimbulkan atensi nasional mesti kita.
Cari solusi bersama ke depan. Oke, baik. Kita
Tunggu nanti bagaimana proses komunikasi.
Titik temu antara pengurus besar Ikatan.
Dokter Indonesia dengan mantan Menkes.
Dr. Terawan Agus Putranto, apakah
Akan bisa duduk bersama dan kemudian.
Persoalan bisa diselesaikan sehingga.
Menjadikan win-win solution bagi kedua belah pihak, baik untuk
PBID dan juga Dr. Terawan. Kita akan
Tunggu nanti bagaimana hasilnya. Semoga.
Kementerian Kesehatan dan juga DPR bisa.
Memfasilitasi proses komunikasi antara.
Dua pihak ini. Terima kasih sekali. Dua.
Orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Pak Pandu Riono.
Anggota PBID dan juga Bang Melki.
Laka Lena, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI.
Sehat selalu Pak Pandu dan juga Bang Melki.
Terima kasih. Terima kasih, selamat sore.
Selamat sore Mbak Mevri, selamat sore Mbak Rifana.